Buktinya kita selamat. Ah udah, ntar gue kasih tas dulu. Nih, Mbak. Mbak, makasih ya, Mbak. Untung ada Mbak. Kalau nggak ada Mbak, saya mungkin nggak akan.
Iya Mbak, makasih ya Mbak.

Raya, ini kayaknya mau hujan deh.
Mending kita minggir yuk di depan cari tempat neduh.
Nanggung tau, Fa.
Tapi kayaknya ini beneran mau hujan.
Minggir dulu yuk.
Daripada lu protes mulu ya kan.
Kita cari tempat teduh nih.
Aduh, ayo dong cepetan, Ray.
Mbak di sini aja ya.
Saya kejar jambretnya.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kita beneran nih menyusul si Bos Moni sekarang?
Kalau menurut gue gak usah.
Untuk kita gak ikut campur sama urusan dia.
Kalau terjadi apa-apa sama Bos Mondi, lo mau tanggung jawab.
Lawan bocah ingusan kayak si Boy.
Untung gue simpen salah satu nomor anak geng serigala.
Di mana?
Mondi ke mana? Dia duel sama si Boy. Duel?
Di sekitaran Jalan Benda.
oke ini kemana tuh admin itu ya kan
Satu. Udah ketahuan.
Siapa yang menang? Wah, kalau itu kita kurang tahu. Karena Bos Mondi.
Campur sama urusan dia.
Tapi tenang aja.
Bos Modi pasti menang.
Mau Boy menang atau kalah.
Malam ini malam yang tepat buat ngabisin dia.
Malam ini ada saat yang tepat untuk kita habisin si Boy.
Gimana menurut lo?
Bisa gak sih bawa motornya pelanan dikit? Gue gak mau mati muda.
gue gak mau mati muda

Aduh.
berhenti ya lo
gue bilang berhenti
Lo.
dan kegagalan dalam mati
Tuh, rasain tuh. Makanya kalau mau dapat duit itu kerja, jangan ngejambret.
Kita punya nyawa sembilan kayak kucing.
Kalau kita tadi di jalan kecelakaan gimana?
Ya buktinya kita selamat.
Gue kasih tas lu.
Gak tau nih, gak tau kenapa perut gue.
Aduh, kayaknya gue gak kuat deh.
Gue harus pulang sekarang.
Kan kita mau ke rumahnya Boy.
Tapi gimana dong?
Sakit perut banget nih, gue harus pulang.
Nih, gue cari taksi aja deh.
Enggak, usah, enggak usah, enggak usah.
Gue anterin lo pulang, oke? Serius? Lo bukannya mau ke
Kan lo sakit perut.
Gue pura-pura sakit perut.
Abisnya setelah gue pikir-pikir.
Gak ada pentingnya juga ngeliat Boy sama anak-anak motor berantem.